Saya bilang ini baju apa? Budi Utomo katanya kan. Kan pakai jas, tapi saya mau lihat berapa ini beniknya. Ternyata.